Ya, ke informasi berikutnya pemirsa, ada baiknya mengenalkan anak Anda pada gawai atau gadget ya sejak dini.
Tetapi penggunaan gadget secara berlebihan dapat mengganggu perkembangan interaksi sosial anak.
Nah, itu dia. Lebih baik fokusnya bukan menyebarkan informasi hoax soal penculikan anak ya.
Tapi juga fokus langsung nih ke anak-anak dengan mengenalkan permainan tradisional.
Yang tetap penting untuk mengasah kemampuan anak bersosialisasi.
Karena bisa menanamkan kepada anak betapa pentingnya bekerja sama dan berinteraksi dengan teman-teman.
Di rumah Indi Aras yang dibuat layaknya museum ini.
Bertebaran mainan tradisional dari seluruh Nusantara.
Gasing menjadi bintang utamanya.
Endi mengoleksi lebih dari 600 gasing dari berbagai provinsi.
Selain karena panggilan hati.
Endi melalui Gudang Dolanan Indonesia merasa berkewajiban.
Mengenalkan permainan tradisional yang syarat akan nilai-nilai positif bagi anak.
Nilai-nilai itu yang kita jaga.
Misalnya ada nilai kejujuran, sportivitas, dan taat pada aturan.
Nah, kalau alat-alat itu hilang, nah nilai-nilai itu juga akan hilang.
Mengenalkan permainan tradisional memang tak mudah.
Saya pernah main di Belanda, di rumah dulu.
Seperti apa, balik ke apa waktu saya anak, waktu kecil.
Joy time gitu. Soalnya di gadget nggak bisa main sama teman.
Karena gasing itu menyenangkan lihat dan juga bisa main sama teman.
Dan ya banyak lagi.
Di era sekarang, serbuan mainan modern terutama game di gawai memang sulit dihindari.
Indi Aras mengatakan permainan tradisional bisa menjadi penyeimbang.
Nah, kalau orang tuanya mau mengajak anak-anaknya main di rumah.
Selama bermain itu paling enggak meninggalkan gadget.
Karena ada kesibukan lain.
Terus bisa berkomunikasi sama anak-anaknya.
Sekarang komunikasinya lewat WA, lewat BlackBerry atau apa dan sebagainya.
Itu yang kita coba sekarang perjuangkan.
ya tanya tanya memainkannya
Bagaimana menularkan semangat untuk melestarikan kearifan lokal ini.
Ada lebih dari 2.500 mainan yang kita punya.
Ya, seperti gasing dan bakiak ini cukup melimpah ya.
Jadi sayang jika sampai terancam punah.
Dan juga kita belum sempat mengenalnya, apalagi memainkannya.
Yuk lestarikan permainan tradisional Indonesia.
Yesi Pasha, Jakarta.
Ya, jatuh dia.
Balik, balik, balik, balik.